Ujang, Asep, Lingling, Butet, tolong aku. Aduh.
Tolong! Ah! Itu kan suaranya si Bimo. Yuk. Teman-teman kita teh kepada ke mana?
Jangan-jangan teh mereka dimakan sama hantu.
Wah, anu jejake penuh batok Mas weh.
Nang kono juga ono.
Bim, jangan diambil, Bim. Nanti induknya marah loh.
Iya, Bim. Beta pikir-pikir, penyu itu kasihan.
Ah, udahlah, jangan banyak ngomong lah.
Suara apa itu? Apa itu?
Ada burung hantu.

Sopan santun.
Aduh. Aduh.
Bim, kunaon, Bim?
Minu sama Boni di mana ya?
Kita pulang aja yuk, Jang.
Sebenarnya Boni dan Mino digantung di Pulau Hantu.
Enggak, pokoknya kita nggak boleh pulang.
Ayo kita ke Pulau Hantu.
Hilangnya di mana?
Kalau nggak salah, neng kene lho tempatnya.
Alamak, aku punya ide teman-teman.
Gimana kalau kita bertengkar saja?
Pasti cepat ketemunya.
Haya, betul itu Butet.
Ya udah, biar kita semangat teh, kita tos dulu.
Susan.
Cepatlah keluar. Alamak.
Capek kali aku lumayan.
Save.
Itu kan suaranya si Bimo.
itu kan suaranya butet dan leng leng
Hah?
Mereka dimakan sama hantu.
Ah, aku sih nggak percaya sama hantu.
Kayaknya ada yang nggak beres nih.
Kita semua harus menyelamatkan anak-anak itu.
Pak Mayor jangan bercanda dong.
Baru semalam aku lihat hantu di pulau itu.
Eh, Pak Mayor malah mengajak kita untuk pergi ke sana.
Kalau bukan kita yang menyelamatkan anak-anak itu, siapa lagi?
Kalau terjadi apa-apa dengan anak-anak itu, mau tanggung jawab?
Kalau bukan kita teh, siapa lagi yang menolongi anak-anak kita?
Nggak usah dengerin si gimbal ini.
gimana kerja kanan
Ayo, sekarang kita masuk.
Eh, tunggu. Kita nggak bisa lawan bajak laut itu sendirian.
Kita harus sama-sama.
Bener juga ya, Sep.
Aku punya ide.
Pokoknya orang yang bermata satu itu akan aku kasih belut listrik.
Biar dia jadi gosong. Kalau
kalau aku tuh
Kasih dia aja kepiting biar.
Pesek sekalian.
Aku pengen.

nanti aku kasihin dia aja pepiting

nanti aku kasihin dia aja pepiting

nanti aku kasihin dia aja pepiting
nanti aku kasihin dia aja pepiting

Sep, masih inget nggak passwordnya?
mbak mbak inbak
Ampun, Mae, tolongin Mae.
Sakit nih, nggak bisa dibuka.
Itulah akibatnya, kalian akan rasakan sendiri.
Salah kalian sendiri berani-berani masuk ke Pulau Hantu.